Kamu habis nangis. Mata kamu sembab. Enggak. Kamu berantem sama Randy? Enggak. Enggak, apaan sih? Enggak, kamu tuh kepo banget deh. Kamu tau gak kenapa aku begini?
Karena aku sayang sama adik aku.
Aku perhatian sama dia.
Oke, kamu gak berantem sama Randy.
Sekarang kamu nggak masuk kerja.
Ya kan aku harusnya hari ini tuh foto pre.
Yang berhasil kami taklukkan.
Apa pun yang ada di depan nanti.
Kami akan bergandengan tangan.
Dan sepenuh hati.
Akan menua bersama.
untuk berhenti meditasi
namun masih satu kali
sebuah awal kamu
Hari ini jadwal aku sama Mas Randy foto prewed.
Aku bisa foto prewed dengan perasaan kacau kayak gini.
Ren, kalau mau tambah buburnya masih ada loh di belakang.
Mama tuh belinya banyak banget buburnya.
Soalnya kan Mama tahu ini bubur kesukaan kamu.
Tenang aja, kalau kamu mau tinggal ambil di belakang Ren. Yo.
Ren, ada apa lagi sih?
Jangan galau-galau terus ah.
HP-nya nggak bisa dihubungin.
Padahal hari ini tuh.
Kita ada jadwal untuk foto prewed, ma.
Buat gak masuk kerja.
Ya mungkin aja.
Handphonenya Mbak Catherine tuh lowbat.
Atau kamu datangin aja.
Langsung ketemu orangnya.
Aku kayak dejavu, Ma.
Ini kayak waktu aku sama Bella.
Tiba-tiba bilang ada kabar.
HP-nya nggak aktif.
Nggak bisa dihubungin.
Ren, denger ya.
Jangan kamu sangkut pautkan antara Mbak Catherine sama Bella.
Mbak Catherine ya Mbak Catherine.
Bella itu udah masa lalu.
Jangan kamu ungkit-ungkit lagi dia.
Ma.
Nah, itu Mbak Catherine telpon.
sebentar ya mbak
Anakku Randy itu memang benar-benar udah jadi bucin dia.
jadi galau terus
Jadi galau terus.
jadi galau terus
Aku
Kamu ke mana aja sih?
dari semalam hp kamu gak aktif loh
dari semalam hp kamu gak aktif loh
Mas.
Prewed kita di cancel deh hari ini.
Katanya minta reschedule.
Ada keperluan keluarga.
Oh gitu ya.
Terus gimana? Kita reschedule.

Nanti saya minta izin lagi ke Pak.
Aku.
Aku juga belum tahu sih.
Pasti aku kabarin kamu.
Besok kamu gak usah jemput aku.

Mobilnya Yudi udah bener kok.
Jadi besok aku diantarin sama Yudi.

yaudah ya mas
Cat, tunggu.
Kenapa Catherine jadi gini?
Ren.
Udah selesaikan masalah kamu sama Mbak Catherine?
Makanya kamu itu jangan pikiran aneh-aneh.
Ya. Catherine baru ngabarin.
Kalau foto prewednya dibatalin.
Batal. Silahkan, Mas. Pak Irfan, saya.
Makasih ya, Mbak. Iya, sama-sama.
Kok bos tinggal di sini, Bos?
Kenapa nggak di rumah?
Ada Dennis tinggal di rumah.
Kamu tolong siapin penjagaan.
Di setiap sudut ruangan di apartemen ini.
Saya nggak mau lihat Jessica pergi dari sini.
Jangan cuma bisa bilang siap-siap aja, Bang.
Tugas kamu satu belum selesai.
Dia nggak bisa nunggu terlalu lama.
Saya permisi ya, Bos.
Sama Putra aja ya.
Kalian berdua aja.
Riza sama Putra kok ya.
Rena sama mama dulu ya.
Papa nyusul di belakang.
Dadah dulu dong.
Dadah mama, dadah papa gitu.
Dadah Mama, dadah Papa.
Kamu tuh paling pintar masak ya.
Jam segini baru keluar kamar.
Kamu gak kerja hari ini?
Udah izin juga kok sama Pak Nino.
Coba lihat, bentar.
Kamu habis nangis. Mata kamu sembab.
Kamu berantem sama Randy?
Gak apaan sih, gak, kamu tuh kepo banget deh.
Kamu tau gak kenapa aku begini?
Karena aku sayang sama adik aku.
Aku perhatian sama dia.
Oke, kamu gak berantem sama Randy.
Sekarang kamu nggak masuk kerja.